Polisi menemukan bercak darah di jembatan Sungai Premulung, Desa Cemani, Kecamatan Grogol,
Kabupaten Sukoharjo, Jawa Tengah, Rabu pagi. Polisi menduga bercak darah yang menempel pada tiang
Pengaman jembatan ada hubungannya dengan penemuan potongan tubuh manusia yang ditemukan di Sungai.
Premulung pada Minggu 21 Mei dan beberapa hari kemudian. Diduga jembatan itu menjadi lokasi
Pembuangan awal potongan tubuh manusia tersebut. Kalau hasil bercak darah kemarin sekilas darah.
Manusia, namun demikian belum bisa dipastikan itu darah korban atau bukan karena sedang dicocokkan dengan.
Sampel tulang yang ada di Dr. Muwardi yang kemarin sudah kita lakukan otopsi. Sementara berdasarkan
Identifikasi dari forensik Polda Jawa Tengah melalui sidik jari korban mengerucut pada
Seseorang berinisial R alias M, warga Solo, Jawa Tengah. R diketahui belum berkeluarga.
Atau masih terduga korban, yaitu inisial R alias M. Namun demikian itu masih dalam tahap penyelidikan.
Hingga saat ini polisi masih mencari keluarga korban, sejumlah orang yang diduga merupakan
Keluarga korban masih menyangsikan korban mutilasi yang ditemukan di Sungai Premulung ada hubungan
Keluarga dengan mereka. Polisi menyatakan tidak menutup kemungkinan akan melakukan tes DNA pada
Sejumlah orang yang diduga adalah keluarga korban. Budi Harjo Kusumo, Sukoharjo, Jawa Tengah.